Nggak perlu jauh ke Ranah Minang untuk nyicip gulai tunjang otentik.
Yuk ikut saya ke rumah makan khas Minang yang ada di kawasan Kebon Kacang, Jakarta Pusat.
Kedai makan ini menyajikan masakan Bukit Tinggi sejak tahun 19.
Mari kita ikut membuat sop dagingnya terlebih dahulu.
Siapkan mentega, bawang merah, bawang putih, lada, penyedap rasa, serta daging sapinya.
Panaskan mentega hingga meleleh, lalu menyusul bumbu-bumbu lainnya.
Mentega ini digunakan supaya cita rasanya jadi lebih gurih.
Nah, untuk mencapai tingkat kematangan dan rasa yang pas,
Lama waktu memasak sop daging bisa sampai 1 jam.
Ini baru beberapa menit dicemplungin aja sudah harum aromanya.
Nah, ini kita tinggal menunggu sampai benar-benar kering dan warnanya jadi kecoklatan ya Bu ya.
Jadi seperti bawang goreng baru bisa dimasukkan ke dalam air.
Dan diproses selanjutnya.
Lanjut, ikut masak gulai padeh tunjang.
Berbeda dengan gulai pada umumnya, padeh tunjang ini tidak menggunakan santan.
Yang diperlukan tentunya kaki sapi segar sebagai bahan utama.
Bumbunya cabai merah keriting yang digiling, jahe, lengkuas, bawang merah, bawang putih, serai, daun salam.
Hampir semua rempahnya sudah dihaluskan supaya lebih meresap ke dalam tunjangnya.
Proses masaknya emang cukup sederhana.
Tinggal cemplung-cemplungin aja bahan yang sudah dihaluskan tadi.
Tapi yang bikin lama adalah proses menunggunya nih.
Proses masaknya harus menunggu kurang lebih 4 sampai 6 jam ya Bu ya.
Sampai benar-benar lunak itu si tunjang sapinya.
Selama lebih dari 40 tahun, para pelanggan rumah makan ini selalu setia kembali.
Karena pemiliknya menjaga rasa dari resep warisan keluarga dan selalu menggunakan bahan yang berkualitas.
Gak heran, gulai padeh tunjang ini bisa habis hingga 100 porsi setiap harinya.
Kita nggak pernah mengurangi dari bumbu dari resepnya, tidak pernah mengurangi dan menambah.
Dari dulu apa yang diajarkan ke kita dari nenek moyang itu, nah itu yang kita pakai sampai sekarang.
Wah, semua menu andalan sudah jadi.
Apalagi gulai padeh tunjangnya nih.
Dalam bahasa Minang, padeh artinya pedas.
Wow, tergambar banget kan dari kuah merah menyalanya.
Tunjangnya walaupun tebal, tapi teksturnya benar-benar empuk, gampang banget dikunyahnya.
Dan juga memang bumbunya benar-benar meresap banget.
Jadi rempahnya kerasa, ada rasa gurih, pedas, tapi tetap bikin nagih.
Kalau sop daging ini sih rasa rempahnya strong banget.
Tapi tekstur kuahnya ringan dan bikin hangat tenggorokan.
Ini memang tampak seperti lemak, tapi sebenarnya bukan.
Ini adalah daging muda.
Kalau orang Sumatera Barat sebutnya adalah sandung lamur.
Kalau rasanya, teksturnya memang lembut banget, mirip seperti lemak.
Cuman bedanya kalau lemak kan suka ada yang nyangkut nih di langit-langit.
Kalau ini sama sekali nggak, benar-benar lembut.
Terus kalau untuk rasa kuahnya?
Namanya sop seger, terus ada sensasi semeriwing-semeriwing di tenggorokan ketika dimakan.
Eits, masih ada satu lagi, gazebonya.
Kalau yang ini rasanya mirip gulai padeh tunjang.
Hanya saja ada rasa asam karena menggunakan asam jawa.
Satu porsi gulai padeh tunjang dibanderol dengan Rp38.000.
Sop dagingnya Rp22.000.
Harga ekonomis tapi tetap.
Pokoknya lama bana. Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.